Pak Kardun ada urusan apa ke kantor polisi?
Gua kagak tahu, tapi tahu-tahu gua dapat surat panggilan dari polisi.
Ya kalau gitu harus didatengin Pak Kardun.
Kita kan sebagai warga Indonesia yang baik harus bisa diajak kerjasama dan patuh.
Tapi gua kan kagak salah apa-apa, Rum. Kenapa mesti dipanggil? Ya.
Siapa tahu aja masih soal kecelakaannya si Rawun.
Kalau masalah itu kan udah clear, udah beres, udah kagak ada masalah lagi.
Ya tapi nggak bisa segampang itu juga dong, Pak.
Bapak tuh harus tetap datang, Bapak harus kasih keterangan juga sama polisi.
Soalnya kan berkas-berkasnya udah masuk kantor polisi.
Oh, begitu ya?
Ini sih maaf maaf kata nih.
Kalau cuma begitu, gua bakal beberin semua masalah.
Kejadian dari A sampai Z nih, gua buka ke kantor polisi.
Nah, itu dia, Pak.
Nanti Pak Kardun itu.
Masuk rumah bukannya assalamualaikum, dia mewek.
Sebenarnya abang apa warga sih yang bohong?
Kok mereka bilang abang nggak tanggung jawab habis nabrak anak kecil?
Udah gitu abang gak nyantunin lagi.
Lu dapat dengar omongan dari mana nih?
Itu tadi ibu lewat.
Masya Allah, gue lagi puasa, Roh.
Jadi lu percaya sama omongan orang ketimbang sama laki lu sendiri?
Sekarang gini aja deh, Roh.
Lu jawab nih dengan hati lu yang jujur.
Apa selama ini warga nggak pernah bohong sama lu?
Tapi selama ini warga nggak pernah nyakitin lo.
Lu jawab deh.
Nah, kalau udah ketemu jawabannya, lu pikirin.
Dengan pikiran yang tenang.
Siapa yang benar?
Iya sih, Bang.
Tapi yang Roh gak tahan.
Omongannya ibu-ibu itu, Bang, yang gak pernah redup.
Malah makin panas aja, Bang.
Udah, jangan didengerin.
Biarin ntar Allah yang ngebeberin tuh buktinya.
Gak boleh dengar omongan orang.
Langsung mewek dah.
Ya elah, Mpok.
Kenapa sih denger omongan orang?
Punya sesuatu yang
Butuh konsentrasi tinggi.
Yang butuh perhatian.
Terus gue mesti gimana, Rob?
Ya udah deh, terserah mpok aja.
Kalau perlu nih, Mpok kagak usah keluar.
Emang kenapa Mpok nggak boleh keluar?
Mpok kayak kagak tau aja tetangga sini.
Sirik selalu sama Mpok.
Ntar lagi kan Mpok jadi wanita sempurna.
Lagi punya bayi.
Itu yang paling benar.
Udah dah kalau masalah yang ribet ribet.
Biar gue yang selesain.
Kalau Robi mah udah banyak masalah.
Rumana Rere, Rumana Rere. Iya, Bang.
Sabar ya, Mpok.
Ada apa lagi Pak Kardun ke sini?
Pasti mau ngajak Abah yang enggak-enggak nih.
Pak Haji ada, Pak Haji.
Kalau Rom bilang ada, nggak salah deh.
Pasti ada sesuatu.
Tapi kalau Rum bilang nggak ada.
Ngapain lo kemari-kemari?
Orang yang tidak berkepentingan.
Dilarang bertamu di rumah ini.
Bukan yang punya rumah lo.
Gue masih punya hak di rumah ini nih.
Ini rumah warisan babe gue.
Tapi yang punya rumah ini.
Bukan lo tahu.
Eh, lu mau pergi nggak?
Kurang ajar ya, Mut.
Eh, dia itu tamu gua.
Lu kagak punya otak ya?
Ini masalah saya.
Nah, jadi lu sekarang kudu.
Langsung ke kantor polisi nih.
Ntar saya di sono mau diapain gitu.
Emangnya Pak Kardun ada urusan apa ke kantor polisi?
Gua kagak tahu.
Tapi tahu-tahu gue dapet surat panggilan dari polisi.
Ya kalau gitu harus didatengin Pak Kardun.
Kita kan sebagai warga Indonesia yang baik.
Harus bisa diajak kerjasama dan patuh.
Tapi gua kan kagak salah apa-apa, Rum.
Kenapa mesti dipanggil?
Ya siapa tahu aja masih soal kecelakaannya si Rawun.
Kalau masalah itu kan udah clear, udah beres, udah kagak ada masalah lagi.
Ya tapi nggak bisa segampang itu juga dong, Pak.
Bapak tuh harus tetap datang.
Bapak harus kasih keterangan juga sama polisi.
Soalnya kan berkas-berkasnya udah masuk kantor polisi.
Oh, begitu ya?
Ini sih maaf maaf kata nih.
Kalau cuma begitu, gua bakal beberin semua masalah.
Kejadian dari A sampai Z nih.
Gua buka ke kantor polisi.
Nah, itu dia, Pak.
Nanti Pak Kardun itu dibilang sama polisi.
Adalah warga Indonesia yang taat dan patuh.
Gue gak nyangka si Rum pinter otaknya.
Eh, lu baru tahu anak gua pinter.
Dia lulusan Cairo tuh.
Ya, betul aja lo.
Kairo yang luar negeri.
Ya, belum lulus juga sih, Pak.
Oh, emang kenapa?
Eh, daripada duit itu dipakai buat sekolah, mendingan gue beliin emas nih.
Kan dikit lagi mau Lebaran.
Mana dari tuh orang romanya lame bener.
Ini pengintaian ini kudu sabar, Bar, kita, Bar.
Sialan dangkalan.
Biasanya sih udah nongol nih.
Mereka lagi nungguin kita nih. Yaudah, yaudah. Lihat aja tuh mukanya serem banget.
Yaudah, kita putar balik aja yuk. Ah, gak usah, terabas aja langsung.
Buset dah tuh orang.
Ngerjain kita, Bar.
Kagak ketangkep.
Tenggorokan gue rasanya kering.
Kalau lu lihat gelagatnya.
Mereka kabur dari kita.
Pasti ada yang disembunyiin nih, Bar.
Buktinya mereka lari.
Ketakutan ngeliat kita, Bar.
Pokoknya kita kagak boleh tinggal diam.
Tuh cucurut dua mesti kita tangkap.
Kalau dua-duanya tuh ketangkep.
Gua pites tuh orang.
Aus, Bar, lu puasa.
Ya puasa lah.
Dia udah ngajar kita.
Kalau kita ketahuan warga.
Bahwa kita yang fitnah Haji Sulam.
Ane juga nggak ngebayangin.
Kita bilang aja sama warga.
Bahwa yang nabrak si Rawun itu emang bener-bener Haji Sulam.
Ngelihat kalau Haji Sulam bawa motor buru-buru.
Terus kejadian deh tuh.
Daripada kita digebukin warga.
Haji Sulam yang terkenal baik itu.
Tega-teganya bisa nabrak anak kecil.

Suka ngeri sendiri.
kalo ingetin kejadian itu

Kalau Haji Sulam itu nabrak si Rawun.
Jadi beneran yang nabrak si Rawun itu Haji Sulam.
Waduh, tapi kenapa ya Haji Sulam kok malah dibebasin dari penjara?
Nah, itu dia yang bikin saya bingung.
Kenapa dia dibebasin?
Iya, padahal kan kita berdua nih saksi matanya.
Semua itu kalau ada duit bisa diatur.
Orang yang udah divonis hukuman mati.
Bisa bebas gara-gara ini duit.
Wah, nggak beres nih.
Bener-bener keterlaluan ya Haji Sulam.
Ibarat kata nih ya, dia udah berbuat salah dan gak mau bertanggung jawab. Dasar.
Udah mentang-mentang sekarang udah kaya, udah sukses, semaunya aja.
Berita ini harus segera Ai sampaikan ke Pak RT.
Makasih ya atas infonya.